Dunia tengah dihadapkan dengan sejumlah tantangan ekonomi.
Butuh upaya bersama untuk mengatasi masalah tersebut.
Yang telah dilaksanakan sejak awal tahun lalu.
Menjadi sebuah wadah internasional dengan tujuan pulih bersama.
Bank Indonesia turut beri makna dengan melaksanakan sejumlah rangkaian side events.
Kegiatan ini merupakan wujud komitmen Bank Indonesia.
Di dalam mendukung pengembangan pelaku usaha syariah perempuan.
Untuk mengakselerasi pertumbuhan ekonomi yang inklusif.
Untuk mendorong perbankan dalam pembiayaan UMKM dan sektor inklusif.
Dan peningkatan kapasitas pelaku usaha syariah perempuan.
Serta terhubung dengan sumber bahan baku, pasar, dan pembiayaan.
Peran perempuan sangatlah kritikal dalam sebuah perekonomian.
Berbagai penelitian menunjukkan bahwa
Pemberdayaan perempuan dalam suatu perekonomian.
Akan meningkatkan kapasitas perekonomian.
Jadi dengan adanya partisipasi.
Maka ekonomi akan lebih terakselerasi.
Banyak perempuan yang harus melakukan kegiatan ekonomi.
Dan ini tidak selalu identik dengan karir di luar rumah.
Bahkan yang masih ada di dalam rumah.
Juga tetap menjaga dan memelihara ekonomi mereka.
Mereka-mereka ini adalah bagian dari UMKM.
Tadi disebutkan 64 juta.
UMKM di Indonesia adalah bagian
Dari perekonomian yang sangat-sangat giat.
Di dalam menentukan penciptaan kesempatan kerja.
Dan juga di dalam giat untuk menciptakan pemerataan kesejahteraan.
Bank Indonesia juga menyelenggarakan G20 BI Stronger Fest.
Bank Indonesia melaksanakan sejumlah perlombaan.
Perlombaan tersebut yaitu G20.

Dan memberikan kesadaran tentang keuangan berkelanjutan.
Bank Indonesia juga mendukung presidensi G20 Indonesia 2022 dengan menggelar acara bertajuk Capacity Building.
Pada acara ini, topik yang dibahas adalah pemberdayaan dan digitalisasi UMKM sebagai salah satu upaya inklusi keuangan.
Demi mendukung pemulihan ekonomi serta hilirisasi industri melalui inovasi teknologi dan produk ramah lingkungan.
Sebagai kunci dalam mewujudkan ekonomi hijau dan berkelanjutan.
Pasalnya, sustainable finance kini tengah menjadi isu yang terus menghangat belakangan ini.
Tak terkecuali di dalam forum G20 yang berkomitmen dalam pengendalian kerusakan iklim.
Termasuk memitigasi dampak yang ditimbulkan bagi kehidupan sosial dan perekonomian.
Di bulan Agustus 2022, kegiatan Capacity Building G20 telah dilaksanakan di tiga kota.
Yakni Banjarmasin, Manado, dan Mataram.
Side event Presidensi G20 Indonesia 2022 juga dilakukan Bank Indonesia dengan menggelar seminar bertajuk
Deputi Gubernur Dodi Budi Waluyo mengatakan kalau investasi yang ramah lingkungan.
Merupakan faktor penting untuk pemulihan ekonomi yang tangguh dan inklusif karena menciptakan lapangan kerja.
Memacu pertumbuhan ekonomi, mengatasi perubahan iklim,
Hidup. Dalam jangka panjang, investasi berkelanjutan akan menempatkan ekonomi global pada jalur yang lebih kuat dan berkelanjutan.
Itulah rangkaian side event Presidensi G20 Indonesia 2022 yang digelar Bank Indonesia pada Agustus 2022.
Bank Indonesia turut mengajak sobat untuk selalu optimistis menyongsong pemulihan ekonomi.